Pilkada DKI 2017 mendapat sorotan publik paling banyak dibanding pilkada di wilayah lain.
Tak hanya soal siapa pemimpin yang akan memerintah di ibu kota negara,
Ini juga soal kompetisi yang panas.
Ya, karena hingga kini melibatkan pimpinan puncak partai-partai politik untuk turun tangan.
Tak heran banyak yang menyebut hiruk pikuk Pilkada Jakarta.
Memiliki nuansa yang mirip dengan hiruk pikuk pemilihan presiden.
Panas dan penuh hiruk pikuk.
Begitulah situasi yang terasa pada Pilkada DKI Jakarta 2017.
Kontes pemilihan kepala daerah ini semakin panas saat para ketua umum partai pendukung terjun langsung.
Ketua Umum Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan, Megawati Soekarno Putri.
Mengantar sendiri pasangan Basuki Cahayapurnama dan Jarod Saiful Hidayat.
Mendaftarkan ke KPUD DKI Jakarta.
Sebelumnya, Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Memimpin langsung koalisi partai-partai pendukung.
Untuk menetapkan putra sulungnya, Agus Yudhoyono.
Sebagai calon gubernur berpasangan dengan Silviana Murni.
Dan Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto menggelar rapat akbar para kader partai.
Untuk memenangkan pasangan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Hiruk pikuk semakin terasa saat sejumlah ormas Islam.
Menuduh calon gubernur Basuki menista agama.
Karena menyinggung ayat 51 surat Al-Maidah dalam Al-Quran.
Mereka menuntut Ahok ditangkap dan diadili.
Namun banyak juga yang curiga aksi ini bermuatan politis.
Dengan maksud menjegal pencalonan Ahok kembali sebagai gubernur.
Ahok pun menjadi tersangka dan diadili meski tidak ditahan.
Sesuai undang-undang, kampanye Ahok dan Jarot tetap bisa berjalan.
Namun kampanye mereka mendapatkan.
Jalan berupa pengadangan dari orang-orang yang mengklaim membawa suara warga.
Ganjalan juga menimpa calon wakil gubernur Silviana Murni.
Polisi memeriksanya terkait kasus dugaan korupsi dana bantuan sosial Pramuka.
Tidak hanya itu, Silvi juga diduga terlibat kasus korupsi dana Masjid Al-Fauz di Jakarta Pusat.
Kontes Pilkada DKI semakin panas, saling sindir terjadi saat debat.
Mungkin Bu Sirvi salah satu yang kurang mempelajari berbasis kinerja tadi. Terima kasih.
Karena birokrasi yang dibangun selama ini penuh dengan rasa takut.
Diancam, kamu dicopot, dimutasi, dipindahkan, dipenjarakan, dipamerkan ke depan publik.
Lalu apa yang kami lakukan? Tahun lalu mungkin pasangan paslon 3 tidak.
Jadi nggak usah bangga, jangan bangga dengan IPM yang tinggi.
Tinggi di mana-mana, namanya ibu kota IPM-nya pasti tinggi.
Pada akhirnya, pilkada akan menunjukkan siapa yang menang, siapa yang kalah.
Dengan situasi hiruk pikuk seperti inilah, apakah pihak yang kalah mau menerima hasilnya?
Atau pertanyaan serupa mungkin lebih tepat ditujukan kepada para pendukungnya.
Maukah mereka menerima kekalahan?
Arief Hakim, CNN.